Spekulasi terkait ketidakhadiran PAN pada pertemuan antar sekjen Partai Koalisi Pendukung Jokowi di kantor Seskab pada hari Senin akhirnya terjawab.
Melalui Sekjen Nasdem, Johnny Plate menegaskan PAN tidak diundang karena belum mendeklarasikan Jokowi sebagai capres.
Di sisi lain, PAN menegaskan hingga kini pihaknya akan tetap melakukan pembicaraan dengan partai-partai politik, termasuk partai politik pendukung pemerintah.
Sekjen Nasdem Johnny Plate akhirnya buka suara terkait pertemuan antara Sekjen Partai Koalisi Pendukung Jokowi dengan Seskab Pramono Anung pada Senin kemarin. Ini isunya bukan isu upah. Isu basisnya adalah isu capaian
Johnny Plate menegaskan PAN tidak diundang karena belum mendeklarasikan Jokowi sebagai capres.
Namun demikian, PAN menegaskan hubungan dengan partai koalisi Jokowi tetap baik meski PAN tidak diundang.
Menurut Johnny Plate, 9 sekjen partai koalisi menilai sikap politik PAN kerap membingungkan.
Dengan sering melontarkan kritik kepada
Pemerintah, padahal Menteri PAN masih berada di kabinet. Dalam kaitan dengan itu kan, mengapa PAN tidak hadir ya, mengapa PAN tidak hadir? Ini inisiatif kami.
Dikoordinasikan oleh Menseskab untuk mengaturkan rapatnya di kantor Menseskab. Nah, kalau PAN tidak hadir ya, mungkin lebih bagus tanya pada PAN. Tapi mengapa tidak hadir? Apakah ada ambil inisiatif juga? Kalau tidak ambil inisiatif, ya saya tidak tahu.
Kalau terkait dengan sikap politik, memang sikap politik yang disampaikan kepada publik dari PAN.
Dari pimpinan Partai PAN maupun dari politisi senior PAN agak membingungkan tidak saja masyarakat.
Tapi membingungkan kami juga.
Tetapi sikap politik itu tentu bukan domain kami untuk mengomentari, itu adalah domainnya PAN sendiri.
Sementara itu, Sekretaris Jenderal PAN Edi Suparno mengungkapkan bahwa alasan tidak diajaknya PAN dalam pertemuan antar sekjen partai koalisi pendukung pemerintah memang logis.
PAN memaklumi jika tidak diundang dalam pertemuan sekjen koalisi karena PAN belum memutuskan sikap dukungan pada Pilpres 2019.
Kendati demikian, PAN meyakini dalam waktu dekat akan ada pertemuan dengan koalisi pendukung Jokowi karena komunikasi masih terjalin.
Kita tetap akan melakukan pembicaraan dengan partai-partai politik ya, partai-partai politik pendukung pemerintah maupun tidak.
Karena pada saat ini yang kita hadapi di depan mata itu kan adalah pilkada serentak ya.
Kita menjalin koalisi dengan sejumlah partai-partai politik ya di berbagai pilkada.
Jadi pasti komunikasi akan terjalin.
Pasti komunikasi di antara sekjen akan terjalin, di antara para pimpinan pasti akan terjalin.
Jadi tidak akan luput jalinan komunikasi antara kita. Ya.
Dan saya yakin dalam satu dua kesempatan nanti pasti juga akan.
Pertanyaan, loh kenapa nggak datang?
Atau kenapa PAN tidak dihadirkan dalam pertemuan itu.
Dan kami di antara para sekjen itu kami sudah bersahabat.
Di sisi lain, Koordinator Tim Pemenangan Pilpres 2019 Partai Gerindra Sandiaga Uno menyatakan Partai Amanat Nasional mengklaim.
Bahwa PAN telah setuju untuk bergabung dengan sekretariat bersama Partai Gerindra dan PKS.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Sandi berharap dengan bergabungnya PAN dalam Sekber.
Menjadi momentum terus membangun koalisi yang sudah terbentuk.
Sebelumnya, 10 sekjen partai koalisi pendukung Jokowi melakukan pertemuan tertutup di kantor sekretaris kabinet hari Senin kemarin.
Dalam pertemuan itu hadir Sekjen P3 Arsul Sani, Sekjen PKPI Imam Ansori, Sekjen Perindo Ahmad Rofiq, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto, dan Sekjen PKB.
sekjen p tiga arsulsani menegaskan bahwa pertemuan itu tidak membahas bill price namun fokus membicarakan penguatan konsolidasi koalisi jokowi
Arsul Sani menegaskan bahwa pertemuan itu tidak membahas Pilpres, namun fokus membicarakan penguatan konsolidasi koalisi Jokowi.